Siapa sih ngomong-ngomong miring-miring dijupuk? Miring-miring dijupuk. Kon sing ngomong. Sini. Siapa sih ngomong-ngomong miring-miring dijupuk? Miring-miring dijupuk. Kon sing ngomong. Sini.

Jam 8 setelah itu kami apa itu kami.
Belum di anu. Belum. Hmm. Jam 7.
Rumah Sakit Soewandhie belum ada perubahan.
Memang kelemahan kita tuh di ERM ya, mestinya sudah E tapi kita belum sampai ke situ. Jadi status.
Tadi itu namanya rekam medis. Nah, itu keterlambatannya itu macam-macam penyebabnya. Yang jelas ada.
Beberapa pasien yang luput. Jadi.